Saudara, sidang lanjutan pemeriksaan saksi kasus dugaan pemerasan dan gratifikasi dengan terdakwa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Mengungkap kesaksian uang Kementan digunakan untuk kepentingan SYL dan keluarga.
Saksi dari JPU menyebut Kementerian Pertanian mengeluarkan uang 3 juta rupiah perharinya untuk biaya pesan makanan online ke rumah dinas SYL.
Staf Biro Umum Pengadaan Kementerian Pertanian Muhammad Yunus bersaksi, selain untuk beli makanan via online,
Anggaran 3 juta juga dipakai untuk keperluan laundry di rumah SYL setiap harinya.
Dalam persidangan, saksi juga menyebutkan uang yang dikeluarkan Kementan setiap harinya tidak masuk dalam anggaran Kementerian Pertanian.
Tergantung habisnya yang mulia. Oh, tergantung permintaan ya. Iya, kalau Permintaan hari ini habis 3 juta, dimintai lagi besok. Iya, gitu. Kalau masih ada sisa dipakai dulu ya. Iya.
Itu diambil dari mana uang uang itu atau memang uang operasional untuk kepentingan itu?
Iya, untuk Untuk rumah dinas. Operasional.
Iya, keperluan dinas kan tidak masalah, ada anggarannya kan? Iya. Itu anggaran resmi tidak 3 juta per hari itu?